Nyampe sana duluan itu menang. Yuk. Oke, 1, 2, 3. Aduh! Ratu! Aduh. Ratu, lu kenapa? Kamu tuh nggak berubah ya.
Apakah menikah denganku sama sekali tidak membuat kamu bahagia, Ratu?
Tunggu sebentar, Pak.
Ada hal penting yang mau saya bicarakan dulu sama Ratu, Pak Ferry.
Kamu jawab yang jujur.
Kamu masih mencintai Rama, kan?
Kamu nggak perlu jawab.
Aku sudah tahu bagaimana perasaan kamu sama Rama.
Makanya aku mau melepaskan kamu, Ra.
Pergilah ke Rama.
Tapi sebelumnya aku mau minta maaf sama kamu.
Karena aku udah bohongin kamu.
Aku tidak pernah sekalipun menyentuh.
Kamu masih suci, Ra.
Kamu tidak kotor.
Kalau kamu akan bahagia.
Bersama Rama.

Dalam niat.
Kamu bahagia. Rama.

tapi setelah bersemangat
Edgar, jawab pertanyaan saya.
Saya sudah melepaskan Ratu.
Melepaskan apa sih maksud kamu?
Ratu tidak mencintai saya, Pak.
Saya tidak mau memaksanya menikah dengan saya.
Jadi saya suruh dia pergi ke tempat orang yang dicintai.
Jawab pertanyaan saya.
Kalau kamu tidak mau menjawab pertanyaan
saya akan cari sendiri
buatkan acara ini
Sendiri.
kamu cari anak saya
cari sekarang juga
kamu juga cari
kamu juga ada
Hah? Eh, warkana.
Acara ini. Kamu cari anak saya. Cari sekarang juga. Kamu juga cari.
Eh.
ketika saya mendatangimu
Daripada kalian.
Saya hajar.
tapi kira kira departmental
Di mana Rama dan Ratu sekarang?
Aduh Mas, galak bener sih.
Tapi Mas juga lucu kok.
Udah jauh-jauh datang.
Mendingan main dulu sama Eke.
Cengir lo.
Eh, katakan, di mana mereka berada?
Kita cari tempat lain.
Bencong kayak bencong semua. Ayo.
Edgar udah ceritain semuanya.
Dan dia yang nyuruh lo ke tempat gue.
Gue udah salah menilai lo. Harusnya waktu itu gue tuh.
Udahlah Rama, semuanya.
Udah lewat. Sekarang.
Kita lebih baik lihat ke masa depan aja.
Ram, kita udah berhasil.
Gue doain lo dan Ratu bahagia selamanya.
SMS dari siapa sih kok kamu senyum-senyum?
Dia bilang dia udah berhasil ngusir.
Orang-orang suruhan bokap lo dan.
Dia juga mendoakan.
Kamu jadi harus pergi.
Di sasana tinju.
Jadi pelarian gara-gara aku.
Gak apa-apa, gue gak peduli apa yang terjadi selama.
Gue bisa sama lu terus.
Lu itu sakit ya?
Apa lo gak punya otak?
Bisa ya lo ngelepasin Ratu gitu aja?
Gila lu, Gar ya.
Udah susah-susah usaha.
Sih. Lo.
Itu yang nggak punya otak. Lo yang sakit.
Bego banget gue selama ini mau ngikutin akal busuk lo.
Untung sekarang gue udah sadar, Jo.
Gar, maksud gue Gar.
Edgar sama Ratu nggak jadi nikah.
Iya. Gue nggak tahu apa yang ada.
Di otak si Edgar itu?
Terus Ratunya ke mana? Ratu pergi sama Rama.
Tapi sekarang bodyguard papanya Ratu lagi nyari mereka.
Ibunya Rama diajak juga?
Ya gue gak tahu lah, itu bukan urusan gue.
Ngapain gue pikirin?
Di sasana tinjunya.
Tidak ada, Bos.
Cari ke tempat lain atau ke mana begitu ah?
Sudah, Bos. Semua tempat sudah kami cari, Bos.
Tetap tidak ada, Bos.
Iya, Bos. Semua teman-temannya nggak ada, Bos.
Nggak ada yang tahu, Bos.
Sekarang kalian pergi ke tempat ibunya.
Cari sampai ketemu.
Pokoknya buat dia mengaku supaya dia kasih tahu.
Di mana Rama berada.
Informasi tentang Ratu dan Rama. Sama-sama, Bu. Saya melakukan
Nak Rosa, Ratu nggak jadi nikah.
Dan sekarang.
Telah mempersatukan mereka kembali.
Jadi sekarang Rahmat tinggal di mana?
Ibu yang sabar ya.
Tadi saya udah menghubungi Rama.
Dan Rama bilang setelah dia mendapatkan tempat tinggal.
Dia akan ngabarin saya.
Dan setelah kita makan,
Saya akan nganterin Ibu ke sana ya.
Terima kasih ya, Nak Rosa.
Kamu baik sekali.
Rama, ini caraku menebus kesalahanku ke kamu.
Aku doakan semoga kamu dan Ratu bahagia.
Bos, ibunya sudah tidak ada, Bos.
Warung dan rumahnya kosong.
Mungkin dia pergi bersama Ratu dan Rama.
Hei, cari dia sampai ketemu.
Cari ke tempat lain atau ke mana pun. Baik, Bos.
Kabur ke mana sih mereka?
Lihat pohon itu nggak?
Siapa yang nyampe sana duluan itu menang.
Satu, dua, tiga.
Lu kenapa?
Kamu tuh gak berubah ya.
Dari dulu nggak pinter-pinter.
Masih bisa aja aku kerjain.
Kamarnya ada tiga.
Mandi sareng dapur.
Den. Kumaha? Bersih-bersih sareng rapih.
Yaudah, kita ambil, Pak. 500. Oke, terima kasih. Yuk.
Gimana? Sekarang ini tempat kita tinggal. Bagus nggak?
Oh ya, sekarang kita hubungin ibu kamu biar ibu kamu bisa tinggal bareng sama kita di sini.
Sebentar ya, Bu.
Oh iya, ibu kamu lagi sama aku sekarang.
Ya udah, bentar lagi aku antar ibu kamu ke sana ya.